Selamat pagi. Tidak mudah memegang presidensi G20 tahun ini.
Karena di saat beberapa negara sedang berjuang untuk pulih dari pandemi,
Justru tensi global semakin memanas.
Dan itu terjadi saat Indonesia memegang presidensi G20.
Lalu bagaimana sejauh ini persiapan jelang G20 Bali Summit?
Kami akan membahasnya lebih mendalam dengan Menteri Luar Negeri Republik Indonesia,
Ibu Retno Marsudi. Selamat pagi, Ibu.
Selamat pagi, sehat.
Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Ibu yang sehat. Ibu apa kabar? Sehat.
Bagaimana Ibu? Istirahat cukup jelang G20 ini,
Istirahat pasti nggak cukup.
Tapi alhamdulillah sehat dan tetap semangat.
Tetap semangat dan harus fit juga ya, Ibu.
Karena akan mempengaruhi bagaimana nanti mengambil keputusan.
Ibu Retno, ini kita terima kasih atas waktu yang disempatkan.
Di tengah jadwal yang semakin ketat ya Bu, jelang G20.
Kami akan membahas terkait dengan G20 Summit.
Tapi sebelum itu kami akan mundur dulu selama 11 bulan terakhir ini, Bu.
Terkait dengan Indonesia memegang presidensi.
Di pernyataan terakhir ini merupakan salah satu momen yang cukup sulit.
Karena multi krisis, geopolitik semakin menajam, Ibu sampaikan juga ini.
Lalu sebenarnya Indonesia ini
Terancam atau bagaimana, Bu?
Dan bagaimana dengan kerjasama negara-negara anggota G20 selama 11 bulan ke belakang ini, Bu Retno?
Oke, jadi betul sekali tadi dikatakan bahwa situasi dunia saat ini sedang sangat tidak bagus.
Di tengah Indonesia sedang memegang presidensi G20.
Jadi kalau kita ingin flashback sebentar pada saat serah terima keketuaan dari Italia ke Indonesia.
Pada saat itu kita menghadapi satu tantangan yang sangat besar.
Yaitu pandemi COVID-19 dan bagaimana kita bersama dapat melakukan kerjasama untuk pemulihan ekonomi yang inklusif.
Jadi tantangannya besar satu.
Kemudian cerita ini menjadi lebih besar lagi, tantangan tambah lagi pada saat Februari, pada saat perang Ukraina mulai terjadi.
Nah, kemudian dampak-dampaknya.
bukan perangnya itu sendiri
tapi dampaknya itu sendiri bukan perangnya itu sendiri tapi dampaknya itu sendiri
Dampak yang disebabkan oleh perang itu yang menyebabkan tadi disebut krisis multi dimensi.
Jadi kalau pertanyaannya apakah ini bagi Indonesia adalah sulit?
Ya, sulit, sulit sekali. Dan mungkin saya bisa sampaikan bahwa ini mungkin yang paling sulit presidensi G20 selama ini.
Tetapi syukur alhamdulillah, kita tetap harus bersyukur di tengah situasi yang sangat sulit ini.
Paling tidak Indonesia masih dapat mempertahankan, menjadikan G20 tetap intact, tidak pecah.
Kemudian kita bisa lihat pada saat saya bicara mengenai masalah intact, apa artinya intact?
Tidak ada satupun dari pertemuan-pertemuan G20 yang dibatalkan.
Tidak ada satupun side event yang jumlahnya ratusan.
Dan tidak ada satupun negara anggota dan negara undangan yang memutuskan untuk mengdisengage.
Dari diskusi dan negosiasi di dalam G20.
Jadi kalau menurut saya bahwasannya G20 masih intact, semua proses terus berjalan sampai mendekati KTT.
Di tengah situasi yang sangatnya mungkin bisa diulang.
Tiga kali ya, sangat sangat sangat sulit.
Think kita patut bersyukur.
Kita patut bersyukur.
Masih tetap intact karena itu ada trust yang diberikan kepada Indonesia ya, Bu.
Jadi sekali lagi, kenapa kita bisa membuat intact?
Betul sekali. Di situ ada trust.
Dan kenapa trust ini ada? Ini merupakan sebuah investasi yang panjang sekali.
Kita percaya satu sama lain kan nggak bisa begitu ketemu kita percaya.
Jadi proses kemudian, oh ya, ini orang bisa dipercaya, ini partner yang bisa dipercaya, ini negara yang dipercaya.
Dan di sinilah kita kemudian berusaha untuk memaksimalkan, mengoptimalkan semua aset diplomasi yang kita bangun puluhan tahun.
Di saat kita menjalankan presidensi, situasinya sangat sulit.
Maka semua aset diplomasi kita pergunakan.
Menjalankan presidensi di situasi yang sangat-sangat sulit.
Tentu keberhasilan presidensi ini merupakan salah satu taruhan yang cukup besar bagi negara kita Indonesia ya, Ibu.
Apa yang dapat Ibu sampaikan sejauh ini terkait?
Biasanya saya akan cerita dua bagian.
Biasanya publik itu melihat sebuah kesuksesan KTT.
Jadi KTT G20 itu di mana-mana selalu menjadi perhatian.
Kesuksesan sebuah KTT itu at least dari dua.
Satu, apakah bagaimana tingkat kehadiran para leaders?
Satu, langsung saya jawab, alhamdulillah sejauh ini cukup tinggi.
Yang sudah memberikan konfirmasi.
Dan saya perlu ingatkan juga bahwa apa namanya, di dalam situasi yang normal pun.
Tidak semua KTT G20 dihadiri oleh semua negara.
Jadi saya punya data misalnya.

Enggak semua.
Itu semua karena dilakukan secara virtual.
Karena masing-masing kepala negara, masing-masing leaders.
Juga memiliki banyak sekali hal.
Yang mungkin di titik itu memerlukan perhatian di dalam negerinya.
Jadi itu bisa dipahami.
Dan message saya atau poin yang ingin saya sampaikan adalah.
Di dalam situasi normal pun.
Tidak semua leaders selalu bisa hadir di dalam KTT.
Apalagi dalam situasi yang tidak normal seperti ini.
Nah, bahwasanya situasi tidak normal.
Dan sampai sekarang kita sudah mendapatkan konfirmasi.
Yang dari segi angka cukup tinggi.
Itu kita patut syukuri dan saya ingin sampaikan.
Terima kasih dan apresiasi.
Kepada negara-negara anggota G20.
Dan juga negara-negara undangan G20.
Yang kedua, ukuran publik ya.
Tadi mengenai tingkat kehadiran.
Ukuran kedua biasanya adalah.
Apakah KTT itu bisa menghasilkan
Apa yang dinamakan deklarasi.
Jadi ini mengenai nama sebuah dokumen.
Yang akan dihasilkan.
Kita mau lebih fokus kepada nama.
Judul atau kita fokus kepada isi?
Kalau buat kami, isi yang lebih penting.
Dan isi ini sedang dinegosiasikan.
Pada saat saya bicara ini.
Negosiasi sedang terjadi.
Masih ada satu negosiasi lagi.
Yang akan dimulai pada 10 November.
Dan kita sekali lagi fokus kepada isi.
Nah, itu dua ukurannya.
Di presidensi Indonesia.
Kita ini berjalan extra mile.
Di awal presidensi.
Kita ingin membawakan suara negara berkembang.
Dan kita ingin mempresentasikan.
Kerjasama-kerjasama konkret yang dilakukan.
Oleh negara G20 untuk dunia.
Di penghujung ini tentunya.
Apa dong extra mile-nya?
Maka kita lakukan negosiasi terpisah.
Untuk apa yang dinamakan.
Isinya adalah list proyek.
Yang kita sebut.
Yang kita sajikan untuk dunia.
Nah, di list proyek ini.
Ada yang sifatnya new projects.
Ada yang sifatnya dukungan untuk existing project.
Ada yang sifatnya extension dari existing project.
Ada yang berbentuk hibah.
Ada yang berbentuk capacity building.
Ada yang berbentuk research development.
Ada yang investasi.
Dan ini untuk pertama kalinya.
Di dalam G20.
Jadi bukan saja katakanlah.
Yang biasa dua itu yang menjadi ukuran.
Bahkan Indonesia sudah berjalan extra mile.
Kalau misalnya di Kementerian Luar Negeri ini kan.
Masuk jalurnya Sherpa Track ya, Ibu ya.
Mungkin Ibu bisa dijelaskan lebih detail.
Yang di bawah payung Sherpa Trek ini.
Yang dekat dengan masyarakat seperti itu.
Jadi concrete deliverables yang judulnya tadi sebenarnya.
Itu akan menjadi aneks dari dokumen.
Yang sekarang sedang terus dinegosiasikan.
Ini dokumen ini sudah dan sudah dinegosiasikan.
Dan negosiasinya untuk dokumen yang akan menjadi lampiran.
Yang berupa concrete deliverable itu.
Memerlukan 8 kali putaran negosiasi.
Cukup Extra mile cukup panjang. Ya kan?
Extra mile, panjang sekali.
Nah, ini sudah kita sisihkan.
Nah, dokumen yang sedang dinegosiasikan ini.
Itu nantinya di satu titik akan dipertemukan.
Antara finance track dengan Sherpa Track.
Finance Track tentunya diampu oleh Ibu Menkeu.
Dan Gubernur BI bersama dengan timnya.
Mereka melakukan pertemuan terakhir di Washington.
Ada beberapa pending.
Ini sedang dibahas juga.
Sementara yang di Sherpa Tracks tidak kalah banyaknya.
Jadi semua isu di luar finance itu masuk di Sherpa Track.
Kesehatan, lingkungan, digital, kemudian energi.
Semua masuk di situ, di Sherpa Trek.
Nah, di Sherpa Treks ini.
Saya tadi sampaikan.
Negosiasi sedang berjalan.
Dan ini adalah negosiasi yang kelima.
Plus satu lagi.
Mulai tanggal 10 akan ada maraton negosiasi.
Sampai menjelang KTT berlangsung.
Jadi sekali lagi kita sedang negosiasikan semuanya.
Dan di titik tanggal 13 November.
Antara Sherpa sama finance akan digabungkan.
Jadi ini proses teknis yang.
Dan nantinya juga akan ada berujung pada final communique ya Bu ya.
Ya, tapi sekali lagi.
Jangan kita terlalu terjebak pada judul.
Nah, tadi Ibu sempat juga menyebutkan ini extra mile.
Kemudian juga prosesnya tidak mudah dan panjang seperti itu.
Artinya kan ada perjuangan yang disusun oleh Indonesia ini, Bu.
Selama 11 bulan terakhir ini, Bu.
Bagaimana nanti terkait dengan penyerahan estafet ke India?
Tanpa menghilangkan esensi.
Apa apa saja yang sudah kita perjuangkan selama sebulan ke belakang ini, Bu?
Jadi kan presidensi G20 itu selalu ada change.
Dan selalu ada continuity.
Nah, maka di situ untuk continuity ada troika.
Kita menjadi troika mulai dari Itali kemarin.
Dan kita mengambil apa yang belum dapat diselesaikan oleh Itali.
Misalnya untuk isu kesehatan.
Bagaimana kita menghadapi pandemi yang akan datang.
Nah, untuk sekarang.
Kita tadi sampaikan bahwa kita ingin selalu membawa suara negara berkembang.
Dan itu adalah salah satu message.
Yang ingin kita sampaikan pada saat kita menyerahkan presidensi ini kepada India.
Kita akan mengatakan titip suara negara berkembang.
Di dalam next presidensi yang akan dibawakan oleh India.
Plus mungkin secara substansi teknis ada beberapa isu.
Yang akan dititipkan kepada India.
Kenapa suara negara berkembang itu betul-betul kita bawakan?
Di dalam situasi yang sangat sulit ini.
At the end, yang paling terdampak.
Itu adalah negara berkembang.
Jadi kita betul-betul harus bersatu.
Harus bersatu untuk saling membantu.
Agar tidak berjatuhan negara-negara berkembang.
Ini saya hitung sekitar 14.
Hari sebelum KTT G20 Bali.
Nanti 15 sampai dengan 16 November 2020.
Sejauh ini substansi persiapan logistik bagaimana, Ibu?
Sering tandem dengan beberapa menteri untuk ngecek beberapa. Iya, saya tandem.
Saya tandem dengan banyak sekali menteri.
Baik substansi, kemarin misalnya kita berempat ketemu.
Sebagai pengampu substansi Bu Menkeu.
Gubernur BI, Pak Menko Ekon, dan saya.
Kemudian kita juga run through.
Semuanya substansi mana yang masih perlu di fine tune dan sebagainya.
Sementara yang tidak kalah pentingnya dari sisi persiapan adalah.
Logistik dan macam-macamnya.
Itu saya tandem dengan banyak menteri.
Termasuk dengan Menko Maritim Investasi.
Yang bertanggung jawab untuk urusan non substansi ya, logistik.
Jadi sampai detail dan saya juga bertanggung jawab.
Program yang akan dijadwal yang akan dilalui oleh presiden.
Jadi dalam beberapa hari kemarin.
Saya duduk dengan Bapak Presiden untuk run through lagi.
Program-program Bapak akan seperti apa.
Presiden memberikan apa namanya arahan karena dari satu program itu.
Detailnya banyak, cabang-cabangnya ke bawah.
Banyak, jadi memang sudah beberapa waktu ini kita duduk.
Tidak membahas mengenai hal-hal yang hanya superficial.
Ya, yang hanya di permukaan, tapi kita semuanya duduk sudah detail semua.
In a scale, in percentage, kira-kira berapa persen, Bu, untuk persiapan?
Saya kira untuk logistik udah mungkin lebih dari 95% ya tinggal.
Tinggal apa namanya final touch saya kira ya.
Saya kira sudah tinggal final touch.
Sementara yang substansi yang saya sebutkan tadi.
Kita masuk ke putaran kelima negosiasi akan berakhir pada hari Jumat.
Dan akan ada putaran terakhir yang akan dimulai 10 sampai 14 November.
Minggu depan, Ibu.
Oke, substansi logistik udah sekitar 95%.
Ini ada pertanyaan yang saya perlu tanyakan Ibu terkait dengan
Kalau misalnya kita tadi ada pembahasan terkait dengan geopolitik multi crisis.
Ada pernyataan sampai dengan terakhir yang saya catat ini.
Tidak ada respon negatif dari negara G20 untuk hadir di KTT G20.
Saya ingin menanyakan apakah itu artinya mereka akan datang secara langsung atau bagaimana, Bu?
Ada negara-negara yang sedang memiliki situasi yang khusus.
Jadi yang ingin saya sampaikan begini.
Pertama, kalau kita bicara mengenai in person.
Kedatangan in person, sejauh ini konfirmasi yang kita dapat jumlahnya cukup tinggi.
Kemudian kedua, ada negara-negara yang sedang menghadapi situasi yang sangat khusus.
Yang mereka sedang berdiskusi dengan kita bagaimana tetap berpartisipasi.
Ini sangat teknis.
Tetapi intinya.
Mereka tetap ingin berpartisipasi.
Misalnya mengenai Brazil.
Brasil baru selesai pemilu putaran kedua dan sebagainya.
Mereka sedang dalam posisi transisi pemerintahan dan sebagainya.
Tetapi mereka tidak menghilangkan komitmen mereka sebagai negara untuk hadir.
Nah, ini kita bahas.
Jadi saya cukup optimis.
Ada beberapa pengaturan khusus pasti.
Tapi kita tahu kondisi negaranya sedang seperti itu.
Yang mungkin tidak memungkinkan beliau untuk hadir in person.
Maka kita carikan jalan agar beliau tetap berpartisipasi.
Tapi dengan cara apa?
Mungkin dengan cara virtual.
Jadi ada beberapa kondisi yang khusus yang memang kita harus carikan jalan.
Supaya tetap partisipasinya tetap penuh.
tapi sudah selesai
ya sudah selesai
jadi lemarang lagi
jika kamu bisa mengingatkan bagaimana menurutmu

Saya tidak mau menyebut.
Maksudnya kita yang dapat saya sampaikan adalah.
Konfirmasi yang kita Konfirmasi.
Dan itu masih terus berjalan.
Jadi setiap hari kita masih terus berkomunikasi.
Tapi sekali lagi.
Konfirmasi yang kita peroleh per hari ini.
Per detik ini cukup tinggi.
Termasuk yang saya sampaikan, konfirmasi yang paling terakhir.
Itu adalah dari UK dan dari Itali.
Karena mereka kan pemerintahannya yang baru.
Yang baru pun toh mereka sudah dapat memberikan konfirmasi. Oke.
Jadi kalau saya satu kata, alhamdulillah.
And that's good news, Bu.
That is a good news, tetapi sekali lagi ya.
Makanya saya selalu mengatakan kalau dalam statement saya.
Saya selalu mengatakan per detik ini.
Ya kan per detik ini.
Dinamika ini terjadi terus.
Perubahan kemungkinan akan terjadi.
Jadi tidak salah apa yang saya sampaikan.
Itu selalu harus ada kata per detik ini.
Oke Bu, G20 semoga lancar.
Tapi belum bisa tidur tenang dulu, Bu.
karena setelah g dua puluh
G20 akan ada ASEAN 2023 ya, Ibu.
Dan ini merupakan salah satu lingkaran pertama di Indonesia.
Dan Indonesia tahun depan akan menjadi presiden ASEAN 2020.
Tentu eksternal dan internal case-nya juga.
Akan menjadi selalu pembahasan yang inti di antara ASEAN ini.
Apa nanti langkah pertama yang akan diambil Indonesia, Ibu?

Yes. Ada.
Menerima keketuaan.
Menerima ketuaan.
Menerima keketuaan.
KTT kan ASEAN akan dilakukan 10 sampai 13.
Jadi di titik itu kita akan menerima keketuaan.
Kita udah siapkan semua.
Ada tim yang berbeda yang mempersiapkan KTT, sorry, keketuaan ASEAN.
Situasi tahun depan kita perkirakan belum akan membaik.
Kita akan masih mengalami tantangan yang cukup besar.
Untuk ASEAN tantangannya dua.
Eksternal adalah situasi geopolitik, kemudian situasi ekonomi.
Yang banyak organisasi yang sudah memprediksi akan terjadi resesi.
Kemudian kalau kita bicara mengenai internal.
Yang salah satu yang besar adalah mengenai masalah Myanmar. Nah.
Kalau kita kemudian bicara mengenai prioritas.
Prioritas di tengah situasi yang sangat sulit ini. Nah.
Yang pertama kita bicara dulu mengenai ASEAN.
Bagaimana kita memperkuat kelembagaan ASEAN.
Jadi keaslian itu harus kokoh, sentralitasnya harus dapat dimainkan.
Sehingga kita dapat menghadapi tantangan.
Tadi saya bicara tantangan kan, jadi ini harus kokoh dulu.
Kemudian yang kedua, kita ingin selain kokoh kawasan Asia Tenggara ini.
Tetap dapat menjadi epicentrum of growth.
Karena kalau kita lihat.
Sudah beberapa tahun kawasan Asia Tenggara tingkat pertumbuhan ekonominya.
Selalu di atas rata-rata pertumbuhan ekonomi dunia.
Di tengah situasi global seperti ini tidak mudah.
Tapi keketuaan Indonesia mengatakan atau ingin membangun kawasan yang tangguh.
Tahan terhadap krisis, baik pangan, energi, keuangan.
Kesehatan, dan lain-lain.
Sehingga sekali lagi kita dapat menjadikan Asia Tenggara menjadi kawasan atau menjadi epicentrum of growth.
Dan yang ketiga tadi kokoh, kemudian epicentrum of growth.
Yang ketiga adalah kita dapat menjalankan sentralitas ASEAN.
Ini kelihatannya mudah dikatakan, tetapi ini tidak mudah di tengah kembali situasi dunia yang sangat
Sedang sangat sulit ini.
Jadi all and all, kalau kita ingin mengambil satu kata.
Kita ingin menjadikan atau ingin mempertahankan bahwa ASEAN matters.
Matters dalam kaitan bahwa ASEAN tetap penting dan relevan.
Baik bagi penduduk ASEAN, rakyat ASEAN, maupun bagi dunia.
Oke, itu ini global scale dan itu eksternal.
Untuk internal, terakhir ada pertemuan Menteri Luar Negeri se-ASEAN.
Ada kata-kata yang cukup menarik terkait dengan pertemuan dilakukan secara terbuka.
Diskusi yang dilakukan. Diskusi
Diskusi terbuka, sampai dengan isu-isu sensitif pun ditumpahkan di diskusi terbuka itu.
Apa yang dapat Ibu sampaikan dari Ibu?
Untuk five point consensus lebih spesifiknya. Di masa lalu
Di masa lalu, jadi saya ingin sampaikan bahwa ASEAN ini adalah satu keluarga.
Di masa lalu kadang-kadang kalau ada masalah pengelolaannya itu.
Udahlah, jangan diomongin dulu deh, masukin di bawah karpet.
Tetapi Dimasukin di dalam karpet itu khawatirnya membusuk. Nanti dulu deh gitu.
Dan kalau udah membusuk justru.
Dampaknya akan lebih besar lagi.
Nah, oleh karena itu dari waktu ke waktu kita dapat.
Sudah dapat mendiskusikan sesuatu yang sifatnya sensitif, terbuka.
Karena kita tahu bahwa ini adalah diskusi antara keluarga.
Dan antara keluarga itu terbangun trust yang tinggi.
Jadi kan gini, kita tidak mungkin bicara isu sensitif secara terbuka.
Kalau kita tidak ada trust.
Jadi yang harus dilihat itu adalah trust itu ada, trust itu kuat. Trust lagi.
Dan di situlah kita bilang, mari kita bicara isu yang sensitif.
Yang kita yakin sesensitif apa pun, seterbuka apa pun kita bicara.
Tidak akan menggoyahkan kekokohan ikatan keluarga ASEAN.
Yang nanti akan diambil langkahnya oleh Indonesia saat memegang presidensi?
Khususnya untuk Five Point Consensus ini.
Yang belum ada perubahan.
Situasinya memang sangat sulit.
Jadi five point of consensus adalah sebenarnya karena begini.
Debat orang mengatakan, ada yang berpandangan bahwa five point of consensus itu.
Adalah bentuk dari interference dari ASEAN.
dan kita berdiskusi cara asean dalam menyelesaikan masalah keluarga
Oleh karena itu, di titik itu pada saat kita bertemu para pemimpin ASEAN.
Dan mengundang Senior General Min Aung Hlaing April tahun lalu di ASEAN.
Kita berdiskusi cara menyelesaikan bagaimana ASEAN membantu.
Myanmar keluar dari krisis.
Maka kemudian disepakati five point of consensus.
Kalau kita lihat five point of consensus, intinya adalah apa?
ASEAN membantu kemanusiaan.
ASEAN ingin memfasilitasi terjadinya dialog nasional.
Kenapa dialog nasional ini menjadi kunci?
Karena masalah Myanmar hanya akan dapat diselesaikan oleh rakyat Myanmar.
Kami ingin memfasilitasi agar dialog itu dapat dilakukan.
Masa depan Myanmar ada di tangan masyarakat Myanmar.
Melihat kondisi yang di ASEAN ini ya Ibu, kemungkinan.
Kemungkinan akan ada perubahan anggota ASEAN.
Ada beberapa kemarin juga dari Timor Leste.
Juga terkait dengan pembahasan yang akan masuk Ya. Ya, kita masih diskusikan.
Kita masih diskusikan dan.
Salah satu isu yang akan didiskusikan di dalam KTT di Phnom Penh nanti.
Adalah mengenai masalah aplikasi.
Timor Leste untuk menjadi negara anggota baru ASEAN.
Jadi saya tidak mau mendahului keputusannya para leader seperti apa.
Tetapi betul bahwa agenda itu akan menjadi salah satu pembahasan di dalam KTT nanti.
Salah satu prioritas kah nanti pembahasannya juga untuk Kita akan lihat.
Kita akan lihat di KTT Phnom Penh nanti hasilnya akan seperti apa.
Oke, Ibu Retno, tadi kita sudah bahas G20, ASEAN 2000.
Multi krisis geopolitik yang semakin menajam.
Artinya cara berdiplomasi belakangan ini berbeda ya, Bu?
Cukup sulit, di bawah tekanan yang cukup sulit.
Saya ingin menanyakan, Bu,
Ada satu hal yang menarik untuk ditanyakan terkait dengan peran pemuda.
Peran diplomat muda, peran calon diplomat muda.
Tentunya nanti akan juga akan menghadapi situasi yang unprecedented situation kayak sekarang.
Apa pesan yang ingin Ibu sampaikan terkait dengan itu, Bu?
Anak-anak muda sekarang kan pinter-pinter ya.
Mereka tuh cepat sekali.
Dan dalam banyak hal saya sangat didukung oleh para diplomat muda.
Karena mereka berpikir cepat, berjalan dengan cepat.
Nah, salah satu yang saya harapkan juga milikilah passion.
Cintailah profesi ini.
Karena kalau kita tidak mencintai profesi ini, nanti capek.
Akan merasa capek.
Misalnya mengenai negosiasi.
Yang saya sampaikan bahwa sekarang kita sedang di titik ronde kelima negosiasi.
Dan negosiasi itu tidak bisa dihitung, oke ya, kita negosiasi dari jam 9 sampai pukul 5.
Dan satu kata di dalam ini dalam diskusi.
Negosiasi itu satu kata itu bisa didebatkan berjam-jam.
Tapi ya itulah.
Itulah dunia negosiasi.
Itu memang seperti itu.
Jadi kalau tidak ada passion, maka akhirnya aduh capek ya gitu kan.
Tapi kalau ada passion, we like it.
Nah, itu satu passion.
Yang kedua yang saya harapkan dari generasi muda, diplomat muda dan juga para calon diplomat.
Banggalah menjadi Indonesia. Banggalah menjadi.
Banggalah menjadi Indonesia.
Kita masih perlu banyak hal yang harus kita berikan kepada Indonesia.
Dan generasi muda ini adalah harapan.
Generasi saya sebentar lagi akan menyingkir.
So, Indonesia akan berada di tangan generasi muda.
Passion dan juga bangga harus menjadi Indonesia, Ibu.
Bahkan di G20 ada Youth 20 ya, Bu.
Itu ada perkumpulan anak-anak muda yang nantinya akan menjadi penerus.
Dan pesan Ibu tadi ini pasti akan menjadi apa ya, diingat-ingat nih sama generasi muda.
Tidak hanya diplomat saja, tapi generasi muda secara keseluruhan.
Yang penting fashion dan bangga. Ya, dan mereka.
Dari hati gitu ya, Bu? Dari hati.
Dan mereka kan akan menjadi agen perubahan ya.
Oleh karena itu ya mereka berpikir secara inovatif.
Dan kalau bicara dalam konteks Indonesia,
Mereka harus menjadi agen perubahan.
Dan sebagai apa ya, harus preserve nilai-nilai Indonesia mengenai masalah toleransi, kemajemukan.
Kita semuanya berbeda ya.
Jadi dari awal kita sudah harus tahu bahwa kita ini berbeda ya.
Satu-satunya cara untuk tetap menyatukan Indonesia ya kita bertoleransi.
Ibu Retno Marsudi, terima kasih banyak atas
Semoga senantiasa sehat dan lancar.
Sampai dengan G20 Bali Summit.
Tinggal menghitung hari.
Ini hajatan besar tidak hanya untuk negara G20 saja yang akan melihat Indonesia, tapi seluruh dunia.
Terima kasih banyak.
Semoga lancar ya, Ibu.
Berikut wawancara kami dengan Menteri Luar Negeri Republik Indonesia, Retno Marsudi.